Kamis pagi waktu Amerika Serikat, Menteri Luar Negeri Indonesia.
Retno Marsudi menyerukan agar PBB segera mengambil langkah nyata.
Untuk menghentikan konflik Israel-Palestina.
Retno Marsudi menegaskan Indonesia akan menggunakan seluruh forum internasional.
Untuk menggalang dukungan terhadap Palestina.
Di hadapan puluhan diplomat dan sekjen PBB.
Antonio Guterres pada sidang tatap muka Majelis Umum PBB.
Retno Marsudi menyerukan lembaga dunia itu untuk mengambil tiga langkah konkret.
Perihal konflik Israel dan Palestina yang tak kunjung menunjukkan perdamaian. Mr. Secretary General.
Pertama, menghentikan kekerasan dan aksi militer untuk menekan angka korban jiwa. With images of a 2-month-old baby.
Kedua, memastikan akses kemanusiaan dan perlindungan masyarakat. injured, and pulled away from the rubble.
Terakhir, mendorong negosiasi multilateral yang kredibel.
Retno menambahkan masyarakat internasional berhutang pada bangsa Palestina.
Longer. All of us know that this conflict is asymmetric by nature. Between
Israel, the oppressor, the occupying power,
The Palestinian, the occupied, who are continuously being
Oppressed. Occupation is the
Core issue. The international community owes the Palestinian
People, a long overdue independence.
State of Palestine, living side by side in equal footing.
With all of us.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi berserta 10 menteri luar negeri dari Palestina.
Turki, Pakistan, Arab Saudi, Qatar, Yordania, Kuwait, Maldives, Algeria, dan Tunisia.
Menegaskan akan menggunakan seluruh forum internasional. You can create.
Untuk menggalang dukungan terhadap Palestina. Formed.
Jadi sekali lagi setelah
Gencatan senjata dilakukan.
Tugas utama adalah memberikan tekanan.
Bahwa negosiasi harus dapat segera dilakukan.
Jika core issue tidak dapat diselesaikan,
Para menteri luar negeri yakin bahwa situasi yang terjadi seperti saat ini.
Situasi yang serupa seperti saat ini.
Akan terulang lagi.
Dan terulang lagi. Indonesia berpartisipasi pada forum debat tatap muka pertama kali di markas besar PBB Amerika Serikat setelah pandemi COVID-19.